Komisioner KPU Hasyim Asyari Senin sore mengatakan pada pihaknya masih menyelesaikan draft terkait persiapan memberi jawaban sebagai pihak termohon gugatan sengketa Pilpres 2019 yang diajukan oleh Paslon 02.
Hashim mengaku pihak KPU merasa bingung dengan sikap Mahkamah Konstitusi yang tidak mengeluarkan keputusan soal permohonan mana yang harus dijawab oleh KPU.
Membingungkan itu begini loh, sikap yang membingungkan KPU itu sikap MK tentang kepastian hukumnya seperti apa sih? Kalau kita mengikuti kepastian hukum menurut peraturan MK kan jelas.
Yang namanya permohonan itu tidak ada perbaikan untuk pemilu PHPU Pilpres.
Nah, ketika ada yang mengajukan permohonan, kan kami bertanya, MK mengakomodir ini enggak, menerima ini enggak?
Dalam persidangan majelis kan tidak mengatakan menerima atau tidak menerima.
Silahkan dibaca, silahkan dijawab, nanti MK akan menilai permohonan mana yang akan diterima.